Alhamdulillah pembangunan jalan tol Jakarta Cikampek 2 elevated sudah rampung.
Dan segera bisa kita manfaatkan.
Banyak keluhan-keluhan yang masuk kepada saya.
Kalau sudah lewat yang namanya Cikampek Jakarta atau Jakarta Cikampek.
Macetnya bisa berjam-jam, dan kita harapkan dengan selesainya Jakarta Cikampek 2 Elevated ini.
Persoalan itu sudah tidak kita dengar lagi.
Dan saya memberikan penghargaan, memberikan apresiasi dengan selesainya pembangunan jalan tol ini.
Karena saya tahu prosesnya sangat rumit.
Rumit, jalan yang ada tetap harus dibuka dan berjalan.
Di dekatnya ada pembangunan LRT, di dekatnya lagi ada pembangunan kereta cepat.
Sehingga bukan sesuatu yang gampang untuk diselesaikan.
Karena berada di tengah lalu lintas yang sangat padat.
Bayangkan ada 200.
Ribu kendaraan yang lalu lalang per hari mondar-mandir sangat padat.
Dan pembangunannya ada di atasnya.
Tapi alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar.
Sehingga kita harapkan ini bisa mengurai kemacetan.
Dan kemacetan yang sering dirasakan oleh masyarakat selama terjebak.
30%. Tentu saja ini juga akan mengirit biaya pengeluaran BBM dan lain-lainnya. Saya rasa itu.
Yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini, dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, saya resmikan jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated pada siang hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mohon berkenan kepada Bapak Presiden untuk dapat melakukan penekanan tombol sirine.
Dan penandatanganan prasasti.
Kita akan hitung bersama-sama.
3, 2, 1.
Hadirin sekalian, dengan demikian maka jalan tol Jakarta Cikampek 2 Elevated.
Telah selesai diresmikan.
Dan mohon berkenan kepada Bapak Presiden untuk dapat berkenan melakukan penanda tanganan prasasti.
Didampingi dengan rombongan.